Kita awali dari informasi pertama.
Akibat hujan deras mengguyur Kota Depok.
Seorang pria tewas tertimbun longsoran beton.
Korban tertimbun saat membangun sebuah warung.
Korban pun tewas saat dilarikan ke rumah sakit.
Rekaman video amatir menunjukkan proses mengevakuasi korban longsor di Depok.
Korban adalah pekerja bangunan asal Pekalongan.
Yang tertimpa dinding pondasi yang ambruk karena tanahnya yang longsor.
Pria yang sedang membangun sebuah warung makan sedang menggali tanah.
Namun tiba-tiba tanah longsor dan menyebabkan tembok runtuh dan menimpanya.
Warga berusaha mengevakuasi korban.
Namun kesulitan lantaran tidak adanya peralatan yang mencukupi.
Akhirnya warga terpaksa menggunakan tambang.
Dan berusaha menarik tembok yang menimpa tubuh korban.
Setelah berhasil dievakuasi, korban dilarikan ke rumah sakit.
Namun nyawanya tidak tertolong lagi.
Rencananya jenazah korban akan dipulangkan ke kampung halamannya di daerah Pekalongan.
Fahmi Febrian, Depok.